Untuk yang kesekian kalinya, Janet, hutannya tersihir.
Para peri hutan telah dikenal untuk memainkan trik jahat pada para pelancong.
Tipu muslihat macam apa, ayah?
Aku tidak tahu, aku tidak pernah ke sana.
Bagaimana kalau semua ini hanya rumor saja?
Aku telah melihat burung-burung cantik di pohon-pohon.
Bahkan aku melihat rusa berkeliaran dengan anggun di padang rumput hutan.
Kalau memang ada peri yang bermain trik jahat.

Apakah hewan dan burung di sana terlihat begitu hidup bahagia?
Hutan itu adalah hutan yang luar biasa, ayah.
Izinkan aku untuk menjelajahinya, aku mohon.
Tidak ada seorang pun dari kerajaan kita yang telah pergi ke sana dalam tiga generasi, Janet.
Karena tidak ada generasi yang tahu, lalu mengapa kita tidak pergi ke sana, ayah?
Aku mohon ayah, aku ingin pergi ke sana.
Kau tahu kan, ini hanya ketakutan konyol.
Kau tidak bisa selalu melindungi aku, bukan?
Baiklah, aku akan mengadakan pasta untuk.
Ayah, aku sudah bisa menjaga diriku sendiri.
Aku tidak membutuhkan siapa pun yang menemani aku.
Kalau ada sesuatu yang berbahaya, aku pasti akan kembali, aku janji.
Lalu pada hari berikutnya, Janet pergi ke hutan.
Hutan itu sangat cantik.
Burung-burung yang berwarna-warni, pohon-pohon besar.
Tiba-tiba, pohon-pohon di sekitarnya bergetar hebat.
Sesuatu yang menjalar mencoba menjebaknya.
Tetapi Janet berjungkir balik tepat pada waktunya.
Siapa kau dan apa yang kau lakukan di hutanku?
Hutan ini adalah bagian dari kerajaan kami.
Seharusnya aku yang bertanya padamu.
Ini adalah kesempatanmu yang terakhir.
Tinggalkan hutan dalam hitungan ketiga atau kau tidak akan selamat.
Aku mungkin akan merasa takut padamu kalau kau berani keluar dan bertarung.
Aku tidak takut dengan seseorang yang hanya bisa mengancam saat dia bersembunyi.
Maka akan kutunjukkan apa yang bisa kulakukan.
Tiba-tiba dedaunan berubah menjadi peri kecil yang lincah yang berlari ke arahnya dengan tongkat untuk menyerangnya.
Tetapi Janet berhasil mengelak dari semuanya.
Dia mengambil sebatang tongkat, menggosok dua batu.
Dan menyalakan api lalu mengancam para peri dengan obor.
Dan mereka semua melarikan diri.
Salah satu mantel dari peri itu terbakar.
Janet melihat itu.
Dia melompat, mengambil peri kecil dan melompat ke mata air untuk memadamkan api.
Apakah baik baik saja?
Kau menyelamatkan hidupku.
Aku menyerangmu dan kau menyelamatkan hidupku.

Aku tidak datang ke sini untuk bertarung.
Kau dan peri perimu bisa tinggal di hutan ini kalau kau mau.
Tapi izinkan kami untuk menjelajahinya juga.
Aku hanya ingin menghabiskan waktu di sini dan menikmati keindahannya.
Untuk itu, kau harus berbicara kepada ketua kami, Elf Tamlin.
Tiba-tiba ada guntur.
Dan Tamlin muncul dari antara pepohonan.
Kau Janet, kan?
Kau menyelamatkan hidup salah.
Satu periku.
Terima kasih untuk itu.
Aku adalah penjaga hutan.
Kau harus pergi sekarang.
Hutan ini berbahaya.
Kau adalah penjaga hutan?
Maka kau harus tahu setiap titik hutan ini.
Mengapa kau tidak menjadi pemandu aku dan mengajak aku berkeliling?
Lagi pula, terima kasih yang dilakukan itu lebih baik daripada yang hanya dikatakan, iya kan?
Terima kasih karena telah mau menjadi pemanduku.
Kau benar-benar sangat bertekad.
Aku ingin mengajakmu berkeliling.
Tamlin menunjukkan kepada Janet bagian-bagian hutan yang paling indah dan ajaib.
Sebuah bukit yang begitu tertutup dengan bunga bluebell sehingga tampak ditutupi dengan karpet tebal berwarna ungu.
Sebuah lembah kupu-kupu emas, kandang burung alami tempat burung bernyanyi lebih manis daripada yang pernah Janet dengar sebelumnya.
Hutan itu indah.
Dan semakin banyak yang kau lihat, semakin banyak yang harus dilihat.
Janet mulai pergi ke sana setiap hari.
Dan Tamlin selalu ada di sana sebagai pemandunya.
Seiring berlalunya waktu, persahabatan mereka semakin dalam.
Bersama-sama mereka menikmati matahari terbit dan matahari terbenam.
Dan juga berperahu.
Mereka tertawa dan bertarung.
Dalam beberapa bulan untuk mengenal dan menyukai satu sama lain, mereka merasakan penderitaan cinta yang indah.
Tapi Janet selalu melihat kesedihan di diri Tamlin.
Dan pada hari itu, kesedihan itu lebih dalam dari sebelumnya.
Tamlin, ada apa cintaku?
Mengapa kau terlihat sangat sedih?
Oh, jadi kau peduli dengan apa yang aku rasakan.
Apakah itu sebabnya kau tidak pernah bertanya padaku tentang aku atau hidupku?
Tentang bagaimana aku bisa sampai menjadi penjaga hutan Ratu Elf yang menyedihkan ini.
Aku tidak peduli siapa kau, Tamlin.
Tapi tolong, katakan padaku apa yang terjadi.
Tapi aku peduli siapa aku.
Kau tidak bisa mencintaiku, Janet.
Kita harus berhenti saling bertemu.
Tapi mengapa kau mengatakan itu?
Tahukah kau, aku dulu juga manusia.
Orang tuaku meninggal ketika aku masih sangat kecil.
Aku bahkan tidak mengingatnya.
Bertahun-tahun kemudian, kami datang ke hutan ini untuk berkemah dengan beberapa teman dan cucu mereka.
Tetapi ketika kami berjalan di hutan, tiba-tiba aku mulai merasa sangat lelah dan aku tertinggal.
Aku tidak tahu kapan, aku tidak tahu di mana aku tidur.
Ketika aku terbangun, aku berada di tanah yang aneh ini.
Tanah Ratu Elf.
Dan wujudku telah berubah seperti ini.
Dia telah menculikku ketika aku tidur.
Sejak saat itu, aku tidak tahu berapa abad telah berlalu.
Aku melindungi hutan pada siang.
Dan begitu menjadi gelap, aku menemukan diriku kembali di tanah Ratu Elf.
Aku juga mencintaimu, Janet.
Tapi kau dan aku tidak bisa bersama.
Aku tidak akan mengizinkannya.
Kehidupan macam apa ini, Janet?
Aku sebagai peri dan tahanan seorang peri.

Nya.
Hanya satu peluang yang akan datang hanya sekali dalam hidup kita.
katakan padaku apa yang harus aku lakukan
Aku apa yang harus aku lakukan.
Berjanjilah padaku bahwa.
Jika itu tidak berhasil, kau akan melupakan.

Tamlin, kau tidak bisa memutuskan itu untuk aku.
Dan aku tidak peduli apakah kau manusia ataupun peri.
Aku akan terus menemuimu.
Bahkan kalau kita harus bertemu seperti ini selama sisa hidup kita.

Aku ingin membebaskanmu kalau itu memang mungkin.
Malam bulan baru yang akan datang dari Samhain adalah istimewa.
Itu datang sekali dalam 100 tahun.
Semua orang peri dari sini akan melakukan perjalanan ke dunia bawah.
Kau harus datang ke persimpangan jalan hutan pada tengah malam.
Dan menunggu pasukan peri.
Mereka akan tiba dalam tiga karavan.
Biarkan dua karavan pertama lewat.
Aku akan berada di karavan ketiga di atas kuda putih.
Dengan lingkaran emas di alisku.
Kau harus lari menghampiriku, menarikku dari kudaku dan memegangku.
Tidak peduli apa yang terjadi, jangan lepaskan aku.
Dengan itu, mantranya bisa dipatahkan.
Aku akan melakukannya.
Lalu malam berikutnya Janet pergi ke persimpangan jalan di dekat hutan dan menunggu.
Tepat setelah tengah malam, dia mendengar suara kaki kuda.
Dan karavan pertama orang-orang peri mendekat dari kejauhan.
Janet membiarkan mereka lewat.
Karavan kedua datang.
Janet membiarkan mereka lewat juga.
Tapi dia sadar kuda-kuda itu berlari terlalu kencang.
Tidak mungkin dia bisa mengejar kuda Tamlin.
Jadi, dia memanjat pohon dan berpegangan pada cabang yang kuat dan lentur.
Ketika karavan ketiga mendekat dan dia melihat Tamlin.
Ayunannya dengan sempurna sehingga dia bisa mengangkat Tamlin dari kuda itu.
Sebelum kuda itu menyeberang jalan.
Ratu Peri melihat itu semua.
Tamlin, berani sekali kau.
Bagaimana mungkin ada manusia yang bisa jatuh cinta pada peri?
Cinta tidak memandang apa pun.
Baiklah, sekarang kita lihat seberapa kuat cintamu itu.

Menggunakan sihirnya dan mengubah Tamlin menjadi kadal berlendir yang hampir terlepas dari tangan Janet.
Tapi dia berhasil mempertahankannya.
Kemudian, sang ratu mengubah Tamlin menjadi ular ganas yang merayap di seluruh tubuh Janet.
Tapi dia tetap bertahan.
Ratu mengubah Tamlin menjadi bara api.
Janet menjerit kesakitan.
Tapi Janet tidak melepaskannya.
Kalau ini adalah satu-satunya kesempatanku untuk membebaskannya, maka aku akan melakukan apa pun untuk memastikan dia dibebaskan.
Janet menjerit kesakitan.
Dan saat air matanya menyentuh bara api, maka api itu pun padam.
Apa yang sedang terjadi? Kenapa mereka tidak terbakar?
Air mata cinta sejati, tidak ada kejahatan pada mereka.
Kau telah dikalahkan, Ratu.
Janetku dan cintanya telah menang.
Bagaimana mungkin manusia jatuh cinta pada peri?
Ratu Peri, selamat datang di hutan kerajaanku.
Tapi bisakah kita hidup sebagai teman daripada sebagai musuh?
Manusia dan peri.
Konsep persahabatan dengan manusia mungkin sangat sulit untuk dipahami oleh Ratu Peri.
Dia pergi begitu saja, tetapi dia tidak pernah kembali.
Janet dan Tamlin segera menikah dan mereka hidup bahagia selamanya.
Dengan perginya Ratu Peri, orang-orang dari kerajaan ini sekarang bisa berkemah tanpa rasa takut, piknik di hutan bersama anak-anak mereka.
Tetapi pengunjung hutan yang paling sering adalah Janet dan Tamlin.